Karina sedang membangun jaringan bisnis sekarang, Bu.
Tapi setahu ibu dia tidak mengerti soal yang begitu, Nak.
Katanya sih dia cuma ikut ikutan lagi belajar, Bu.
Udahlah, Ibu gak usah pikirin, yang penting Ibu sehat.
Karina baik baik aja kok.
Pelan pelan ya, Bu.
Kalau mau beli istana, beli mobil mewah.
Aduh, bisa beli apa aja, seneng banget deh.
Suami gue ini udah bener-bener pinter.
Nah, pokoknya nih ya, mulai sekarang.
Gak ada tuh ceritanya orang mandang gue sebelah mata.
Lihat nih kita banyak uang.
Jadi kita nggak perlu pusing-pusing lagi tuh.
Mikirin mau makan apa, mau beli apa.
Kita bisa beli apa pun.
Mama mau istirahat dulu ya.
Kalau gitu kamu lanjut belajar sama nenek ya.
Akhirnya nyampe juga.
Mau duduk di mana?
Mana.
Tunggu sini ya.
Kenapa lo kagum ya sama rumahnya Janet yang baru ini?
Gila, tajir banget nih lakinya.
Sebenarnya sih gue juga mau beli rumah yang baru.
Lo beli rumah baru yang lebih gede dari ini.
Hebat dong laki lo sekarang.
Terima kasih, Pak.
Atas bantuannya.
Maaf sebentar ya, Pak.
Pokoknya aku mau beli rumah yang baru.
Kamu ini kenapa sih, Karin?
Kok tiba-tiba minta beliin rumah?
Ya pokoknya aku gak mau tahu.
Seminggu lagi aku mau pindah.
Gue mau nanya deh.
Kalau boleh tahu harga rumah ini berapa ya?
Gue sih nggak tahu persisnya berapa.
Itu kayak kira-kira 1 M deh ya laki gue beli.
Jadi gini, gue tuh lagi nyari rumah.
Tapi kalau bisa sih yang lebih gede dari ini.
Ya palingan gue beli-belinya tuh minggu depan lah.
Mau beli rumah yang lebih gede dari gini minggu depan.
Ya kalau ada yang mau jual kenapa enggak?
Lagian kan gue juga punya duit.
Ya udah, nanti gue cariin deh.
Gue cariin yang hampir-hampir sama kayak gini.
Atau yang harganya 1 eman juga?
Ya udah, gue tunggu kabarnya.
Yaudah, minum dulu yuk.
Dipakai tasnya. Sebentar lagi kita berangkat nanti kesiangan.
Aduh, cantik kalau udah pakai tas.
Kok belum berangkat sih?
Katanya dia kepengen sekolah sama kamu.
Aduh, jangan manja deh sayang.
Pergi sama nenek aja kan gak apa-apa, sama aja ya kan?
Tapi bu guru bilang.
Meski mama atau papa yang ngambil rapot.
Kalau gitu kenapa nggak bilang dari tadi?
Kan bisa diantarin sama papa.
Karin, kamu sambil lewat kan bisa ambil rapot.
Aku tuh udah janjian sama teman-teman.
Nggak bisa diundur.
Ya udah, tapi nggak apa-apa. Kalau nggak mau berangkat ya rapotnya nggak usah diambil aja.
Oh ya, Bu.
Tadi aku ngeliat lantai di dapur itu kotor.
Jadi tolong dibersihin ya, Bu, ya.
Aku jalan dulu.
Ya sudah, ngambil rapotnya.
Mau sama papa aja?
Jangan capek-capek.
Boleh Ibu bicara?
Ibu mau bicara apa?
Tidak sanggup merawat rumah ini sendirian.
Aku udah bilangin sama Karina.
Untuk cari asisten rumah tangga.
Cuma mungkin dia lagi sibuk sekarang, Bu.
Jadi belum sempat cari.
Ya udah, sekarang ibu istirahat aja.
Ayo, ayo kita masuk ke dalam yuk.
Apa yang Karina lakukan di luar sana.
Katanya soal bisnis.
Karina sedang membangun jaringan bisnis sekarang, Bu.
Setahu ibu dia tidak mengerti soal yang begitu, Nak.
Katanya sih dia cuma ikut ikutan lagi belajar, Bu.
Udahlah, Ibu gak usah pikirin.
Yang penting ibu sehat.
Karina baik baik aja kok.
Pelan pelan ya, Bu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ibu harus banyak istirahat.
Gak usah mikirin yang macem-macem ya, Bu.
Kok badan kamu panas, Nak?
Tadi sih ibu sudah kasih obat penurun panas.
Sayang, kita ke dokter sekarang ya.
Bu, ibu di rumah aja ya, Bu.
Aku bawa Diva ke dokter, Bu.
Ibu nggak mau tunggu di rumah, ibu ikut.
Jangan kalah dong sama Janet.
Kan sekarang suami lo udah tajir.
Yaudah sih, tenang aja.
Barang kayak gitu mah besok juga udah pakai tangan gue.
Alah, yang kemarin lo minta rumah aja.
Belum ada kejelasannya.
Syukur alhamdulillah Diva nggak sampai dirawat ya, Bu.
Karin, sebaiknya kamu pulang sekarang.
Aduh Mas, kalau sakit ya tinggal ke dokter aja, susah banget sih.
Aku belum bisa pulang hari ini, aku baru pulang besok.
Masih ada urusan.
Kamu sibuk apa sih?
Emang banyak yang kamu urusin, Karin?
Diva ini anak kamu, dia butuh kamu loh.
Nggak ada apa-apa, Bu.
Cuman tadi kalian bilang dia lagi sibuk.
Mamahnya lagi sibuk.
Iya nak, kita cari restoran ya.
Tuh sebentar lagi juga ada restoran.
Nanti Diva makan ya.
Sebentar ya, Bu.
Aku mau beliin makanan buat Diva dulu.
Oh, ya udah, ibu saja yang beli makanan. Ya.
Kita shopping lagi yuk.
Tidak ya.